sementara saya akan membongkar semua rahasia ini
Biasa. Raden, saya yakin dia sudah mengetahui siapa Raden sebenarnya.
kenapa aku harus selalu kalah dari kian santang
Syekh Guru. Raden, dia bukan Nyimas Ratu Subanglarang. Ada orang yang menyamarnya. Jurus-jurus yang digunakannya.
Di dalamnya sama sekali bukanlah mata Nyimas Ratu Subang Larang. Syekh Guru. Lalu siapa dia sebenarnya, Syekh Guru? Entahlah, Raden.
Jelas dia akan membunuh Raden. Mungkin.
Syekh Guru. Dia harus.
Mengembalikan wajahku kembali. Permisi. Jangan.
aku benar benar sangat mencemaskan raden
Pukulan. Mulai sekarang, Raden harus berhati-hati. Suatu saat, dia akan muncul kembali.
Untuk mengancam nyawa Raden. Sementara saya akan membongkar semua rahasia ini. Baik, Syekh.
Terima kasih. Kenapa aku harus selalu kalah dari Kian Santang? Aku berjanji, kelak aku akan.
Raden, akhirnya Wak bisa menemukan Raden, keponakanku tercinta, Raden Surawisesa. Apa kabar, Raden? Wak baru saja memunyusuimu.
Usul, Wah benar-benar sangat mencemaskan Raden. Tapi untunglah, Uwa jadi tidak perlu pergi jauh-jauh ke Gunung Ciremai. Karena Uwa sudah bertemu Raden di sini. Raden, ayo kita.
Sekarang aku adalah seorang pendekar. Menjadi
Pendekar. Itu benar-benar yang
Sangat Uwa inginkan, Raden.
Membutuhkan uang di samping Raden.
Yang akan menjaga keselamatan Raden.
Wah, tidak usah menjagaku.
Karena aku sudah tidak butuh uang lagi.
Aku sudah jauh lebih tangguh daripada Umu.
Gua ingin mencoba jurusku.
Tidak perlu, Raden.
Karena Uwa sangat begitu tahu.